Sebentar lagi aku akan menghabiskan sisa hidup aku bersama kamu. Saya tidak pernah memberikan anak saya untuk menikmati uang haram ini. Pak, Bapak tenang aja, Pak. Saya nggak mungkin melakukan itu, Pak. Ini uang bukan hasil kejahatan.
Masa lalu gak akan pernah cukup untuk kata maaf. Pak, saya tahu kalau sejarah itu nggak mungkin diubah, Pak.
Dan meskipun Bapak udah menutup pintu maaf Bapak,
Tapi saya nggak akan segan-segan untuk mengetuknya, Pak.
Karena saya benar-benar menyesal, Pak.
Bagus kalau kamu menyesal.
Dan lebih bagus lagi.
Kamu tinggalin Juli.
Tapi saya udah penuhi syarat Bapak, Pak.
Itu uang Bapak minta udah ada, Pak.
Kamu kira dengan uang 1 miliar
Bisa membeli cinta anak saya?
Udah dong, Pak.
Ini gak akan pernah selesai kalau ngotot-ngototan kayak gini terus.
Udah ya.
udah ya pak
udah ya pak
Kamu nggak nyangka ya kalau aku berhasil mendapatkan uang ini?
Aku akan melakukan apa pun.
Untuk mendapatkan cinta kita, Julie.
Bayi yang kamu gendong ini.
Adalah anak aku dan Milo.
Kurang lebih 1,5 tahun yang lalu, Jo.
Tapi Alia udah lebih dulu menjelaskan semuanya, Mil.
Dan itu membuat aku sangat kecewa sama kamu.
Alia menjelaskan apa sama kamu?
Alia datang ke sini membawa anak kalian.
Kalian maksudnya anak aku dan
Kamu nggak boleh begini, Mil.
Kamu sadar gak sih?
Kamu udah menikah dan punya anak.
Jadi aku minta sama kamu.
Tolong lupain aku dan kita jalanin hidup kita masing-masing.
Kita memang saling mencintai.
Takdir berkata lain, Mil.
Kamu bukan jodohku dan.
Kita gak akan pernah mungkin menikah.
Ada apa lagi sih, Mil?
Yang dibilang Alia itu semua bohong, Juli.
Aku nggak menikah sama dia dan.
Aku nggak punya anak dari dia.
Kamu nggak tahu ya?
Di hati aku ini cuma ada kamu.
Dan aku udah menunggu 2 tahun untuk kamu, Juli.
Sekarang kamu lebih percaya sama Alia.
Kamu sebenarnya kenal aku nggak sih?
Kamu udah lupa ya apa yang Alia lakukan sama kamu?
Kenapa kamu bisa mempercayai dia sih?
Aku nggak ngerti.
Tapi aku lihat kamu tinggal sekamar sama dia, Mil.
Aku nggak sekamar sama dia.
Seluruh keluarga aku tinggal di rumah Alia.
Ini semua karena.
Sejak Kak Diandra mengambil alih perusahaan.
Semua jadi kacau dan kita butuh tempat tinggal.
Dan akhirnya Alia menampung kita.
Dan sejak kamu pergi, aku jadi kehilangan semangat untuk melakukan apa pun.
Tapi setelah kamu kembali aku jadi semangat lagi.
Dan aku akan buktikan ke kamu bahwa.
Aku akan bawa keluarga aku keluar dari rumah Alia.
Aku akan buktikan itu.
Mil, kok kamu udah di rumah?
Kamu gak jadi ke kantor?
Sandiwara apa lagi mau kamu mainkan?
Kamu itu udah gila.
Mil.
Mil, kamu tenang dong.
Kok kamu marah marah kayak gini sih?
Aku tahu ini semua tuh bisa-bisanya kamu doang kan?
Kok kasar begitu sama Alia?
Ingat dong, ini rumah siapa?
Kalau Milo bilang lebih baik kita nggak usah tinggal di sini lagi deh.
Kamu sudah bisa kontak rumah?
Pak, penghasilan aku sekarang udah lebih dari cukup.
Dan aku pikir kita bisa hidup mapan lagi kayak dulu.
Dan yang paling penting terlepas dari manusia satu ini.
Mah, udahlah, kita nggak usah tinggal di sini lagi.
Sayang, kamu gak boleh gitu.
Kamu harus tahu Alia tuh udah baik loh.
Dia menampung kita, dia menolong kita.
Kalau nggak karena pertolongan Alia, sekarang ini kita udah di pinggir jalan.
Hanya dia kan yang peduli sama nasib kita.
Ma, tapi Alia itu membantu kita dengan pamrih, Ma.
Dan Alia, kamu ngaku deh. Kamu udah ngeracunin otak mereka kan?
Tolong kamu ingat ya, bahwa hari ini jam segini, aku bilang satu hal sama kamu.
Bahwa di hati aku gak pernah ada ruang sedikit pun untuk kamu, Alia.
Jadi kamu gak usah coba-coba, karena itu percuma.
Di sini cuma ada hati untuk Julie.
Alia, sayang kamu jangan putus asa ya.
Kan Milo lagi emosi, memang nggak sepantasnya kok dia bicara seperti itu.
Sebelah hati kamu yang hilang itu akan aku isi, Milo.
bahkan aku mau kasih tau
aku mau kasih tau tentang juli
Bahkan untuk ngedapetin kamu.
Aku berani potong kaki kamu dan bikin kamu gak berdaya di depan aku selama sisa hidup kita.
Aku akan rawat kamu.
Mungkin setelah itu kamu baru akan mengerti betapa aku mencintai kamu.
Iya, masuk, Win.
Selamat siang, Ibu Juli.
Maksud aku, selamat siang Ibu Milo.
Kamu jangan ngomong gitu, Mil.
Gak enak sama karyawan aku.
Karena sebentar lagi aku akan.
Menghabiskan sisa hidup aku bersama kamu.
Maukah kamu menjadi istriku?
Kamu gak usah khawatir, Juli.
Karena kalau kamu terlalu khawatir, kamu gak akan pernah sampai tujuan kamu.
Kita akan sama-sama menghadapi Bapak besok.
Aku yakin cinta kita pasti bisa terwujud.
Karena cinta kita terlalu sayang untuk dihancurkan begitu saja.
oke sampai jumpa lagi